Ke sepak bola dalam negeri, 178 pesepak bola muda dari sejumlah daerah di Sulawesi Selatan pada Minggu sore.
Mengikuti seleksi untuk bergabung dengan tim nasional Garuda U19 besutan Indra Syafri di lapangan Karebosi, Makassar.
Seleksi di zona Sulawesi Selatan ini akan digelar selama 3 hari untuk mencari 15 pemain yang akan dikirim ke Jakarta.
78 pemain sepak bola muda dari sejumlah wilayah seperti Kabupaten Pinrang, Kabupaten Selayar, dan Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Minggu sore mengikuti seleksi untuk bergabung dengan Timnas U19 besutan Indra Sjafri di lapangan Karebosi Makassar.
Seleksi oleh Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia di zona Sulawesi Selatan ini rencananya akan digelar selama 3 hari.
Pemain akan dijaring untuk kembali diseleksi di Jakarta.
Seleksi yang juga diadakan di sejumlah zona berbagai daerah di Indonesia ini bertujuan membentuk skuad timnas Garuda Muda.
Yang akan melakukan training camp di Eropa sebelum berlaga di Piala AFF 2019.
Menurut pengurus PSSI Sulawesi Selatan, Mulyadi, pada hari pertama seleksi, dari 178 pemain akan dijaring 34 orang.
Tim pelatih akan menilai skill dan kemampuan pemain.
Hari ini tetap pada posisi seleksi dari hasil seleksi pertama.
Di sini mungkin pelatih akan melihat sampai di mana kemampuannya.
Inilah yang terbaik dari 34 ini, betul-betul akan dicari yang qualified betul.
Karena kuota sih ada 10 sampai 15 orang, tapi kan kita mau mengirim juga yang betul-betul bisa bersaing.
Sementara itu, pelatih timnas U19 Indra Sjafri tidak hadir karena sedang berada di Atambua, Nusa Tenggara Timur.
Untuk memantau calon pemain yang akan direkrutnya.
Rencananya, pemain yang terjaring di sejumlah daerah dan dikirim ke Jakarta.
Akan diseleksi oleh Indra. Reinhard Soplan.